Memotret gambar seorang model menggunakan kamera canggih mungkin sudah biasa.
Tapi apa jadinya jika menggunakan kamera HP jadul yang sudah tidak diproduksi lagi?
Nah, di Gresik, sebuah komunitas HP jadul sengaja berburu foto menggunakan HP lawas untuk bernostalgia.
Seperti apa serunya? Berikut liputannya. Bertempat di Wahana Ekspresi Pusponegoro, Kabupaten Gresik inilah, sejumlah anggota komunitas HP jadul dari berbagai daerah di Jawa Timur terlihat antusias memotret para model cantik berhijab. Ya, meski hanya menggunakan kamera ponsel keluaran lama yang
Beresolusi rendah, para anggota komunitas ini terlihat serius mencari sudut foto terbaik.
Mulai dari sudut rendah, tinggi hingga ke samping, semua dilakukan para komunitas agar hasil jepretan terlihat artistik.
Bahkan tak segan para anggota menyuruh model untuk berpose sambil membawa HP jadul atau dengan menggunakan motor antik.
Sejumlah pose dan jepretan pun bisa diupload di sejumlah media sosial.
Jadi keunikan-keunikannya itu ada sendiri, terus lucu-lucu dan juga bentuknya itu sangat imut dan.
Beragam. Ya, lain dari HP yang sekarang. Iya.
Kalau HP sekarang kan rata-rata cuma persegi panjang gitu aja.
Bagi para komunitas, menggunakan kamera HP jadul ternyata tidak semudah yang dibayangkan.
Peserta harus memastikan titik fokus obyeknya serta menyesuaikan pencahayaan agar gambar terlihat maksimal.
Meski jadul, namun HP lawas ini ternyata hasil gambarnya juga jernih.
Ada Xenon flash ya juga Ada ya di kamera ada ya.
Iya, ada di kamera profesional maupun digital.
Lensanya ya juga nggak kalah dengan HP-HP zaman sekarang juga.
Kegiatan ini sengaja dilakukan untuk menghidupkan kembali HP jadul agar keberadaannya tetap eksis dan tidak hilang. Miftahul Arif, Gresik.